Kereta cepat Jakarta Bandung rencananya akan mulai beroperasi pada 18 Agustus 2022.
Hal ini menjadikan keberadaan kereta cepat menjadi objek foto dengan daya tarik tersendiri.
Di Tunnel 11 KCJB KM 125 Kota Cimahi, puncak Gunung Bohong.
Menjadi salah satu lokasi favorit untuk selfie dan berburu foto senja.
Bukan hanya remaja, tak sedikit juga para ibu-ibu yang nongkrong di tempat tersebut.
Sambil menunggu kereta cepat lewat.
Banyaknya warga yang berdatangan ke puncak Gunung Bohong membuat petugas kepolisian khawatir.
Pasalnya antara jalan dan terowongan kereta cepat berjarak sangat dekat.
Untuk itu, polisi pun memasang garis polisi dan papan peringatan area terlarang untuk dilintasi warga.
Sejumlah petugas juga tetap berjaga di sekitar lokasi.